Kebakaran hebat di tempat pembuangan akhir atau TPA Jatibarang, Semarang, Jawa Tengah terjadi pada Senin siang.
Diawali dari munculnya kepulan asap pekat di area zona pasif TPA bekas proyek pembangkit listrik tenaga sampah atau PLTS.
Api cepat berkobar dan menyebar ke areal sekitarnya.
Kencangnya embusan angin dan banyaknya material kertas dan plastik di gunungan sampah membuat api sulit dipadamkan.
Waktu itu Gimana, Mas?
Awalnya di TPA yang sudah ditutup sih.
Dari situ kemudian memang tadi siang kondisinya agak mendung ya.
Anginnya kenceng, terjadi pletikan menjalar ke bawah.
Pelatihan itu pelatihan apa, Mas?
Ya, penyebabnya belum diketahui.
Mas, mungkin ada berapa titik ini, Mas, yang terbakar ini?
Total ya hanya satu titik, cuma menjalar saja.
Menurut Kepala Dinas Lingkungan Hidup Semarang Bambang Suranggono,
Kebakaran terjadi di area TPA yang sudah tidak aktif sehingga tidak ada yang mengawasi.
TPA yang lama.
Di sana ada semak-semak kering.
Itu kita kurang tahu penyebabnya apa, terbakar.
Karena anginnya cukup kencang, jadi cepat sekali merembetnya.
Dalam kurun waktu 4 jam, kobaran api menghanguskan sedikitnya 2 hektar lahan sampah.
sedikitnya dua hektare lahan sampah
Unit mobil tangki air dikerahkan untuk memadamkan api.
Termasuk upaya melokalisir api dengan menyemprotkan foam atau busa sabun.
Sebenarnya kan tumpukan sampah yang sudah bertahun-tahun ya.
Mas, bertahun-tahun sudah tidak aktif.
Jadi bukan untuk tempat pembuangan baru.
Tetapi ya itu tadi.
Dari semak-semak yang kering.
Yang mungkin bergesekan kemudian menimbulkan api.
Kebutuhan air untuk tangki ini atau air untuk
Pemadaman ini kan harus cepat.
Tadi saya minta ditambah menjadi 9 armada dan dikasih kom.
TPA Jatibarang Semarang juga pernah terbakar pekan lalu.
Tapi tidak sebesar kali ini.
Untuk mengantisipasi adanya korban jiwa,
Tim gabungan polisi dan TNI melarang para pemulung untuk mendekati area kebakaran.
Kebakaran ini sendiri tidak mengganggu proses bongkar muat sampah di TPA Jatibarang, Semarang.
Liputan CNN Indonesia, Semarang, Jawa Tengah.